Terkait kemasan plastik polikarbonat dengan kandungan zat BPA yang berbahaya bagi bayi, balita, dan ibu hamil.
Komisi Nasional Perlindungan Anak mendorong pemerintah mengesahkan peraturan BPOM tentang pelabelan produk-produk pangan olahan.
Menurut Komnas Perlindungan Anak, tidak adanya informasi kandungan bisphenol A pada kemasan plastik dapat membahayakan kesehatan konsumen pada usia rentan.
Tidak hanya itu, Komnas Perlindungan Anak menyampaikan bahaya bisphenol A jika dikonsumsi masyarakat pada usia rentan.
Yakni bayi dan balita dan juga ibu hamil.
BPA atau kandungan kimia dalam botol plastik yang berfungsi menjaga kemasan agar tidak mudah rusak.
Dapat menyebabkan gangguan homeostatis metabolik pada anak, mempengaruhi hormon endokrin.
Inilah momen kita untuk menyampaikan kepada Badan POM sebagai pemegang regulasi.
Untuk tidak ragu-ragu mengesahkan Perka 18 tahun 2018 tentang pelabelan dari produk-produk pangan itu.
Karena ini cukup berbahaya.
Karena balita, bayi itu tidak pernah mengenal tanda-tanda itu karena belum bisa baca.
Maka anggota masyarakat itu harus diberikan kecerdasan, ya, pengetahuan yang cukup.
Supaya dia bisa melindungi anak-anaknya dari bahaya kontaminasi produk-produk plastik yang mengandung BPA.